Tuyul, jangan bikin kacau ya.
Aku robek-robek kau punya mulut.
Makin gile kelakuan lo.
Berani lu robek-robek anak gue.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Itu kan anjing.
Udah, segitu doang.
Jangan lari kau, jangan lari.
Makin lama kelakuan lu.
Merusak aset gue.
Mau jadi apa lo?
Eh, berhenti, berhenti.
Papi gue udah masuk.
Kita istirahat dulu.
Siapa yang mau masuk?
Tadi kayaknya papi mau masuk ke dalam deh.
Orang papi mau tutup pintu.
Papi bisa aja ngepranknya.
Kita nggak mau istirahat dulu apa?
Muka Andro udah pucat.
Gue tahu karakter lu.
gue tambahin seratus
100. Pasti baru 5 lu tadi kan?
Gak kelar-kelar hukumannya.
Nyamber aja lo, bawel lo.
Om yang ganteng.
Yang harusnya dihukum itu si Memet, Om.
Nah, betul tuh, Om.
Nih, asal papi tahu ya.
Itu si Memet.
Yang seharusnya dihukum.
Emang si Memet.
Ikut makan juga.
Eh, lu anak siapa sih?
Kayak jamblang lame-lame lo.
Emang dua anak jadi-jadian tuh bikin masalah terus.
Hah, bikin gua kesel aja.
Papi kayak mau muntaber, Pi.
Iya. Aduh, tukang saw ya?
Siapa nih? Bapak siapa? Kamu yang siapa? Gua tuan rumah. Dalam kagak lu marah.
Lu siapa sih lo? Aku adalah tamu, tamu adalah raja. Jadi tamu harus dihormati ya.
Raja apa lo? Ada raja lender begini.
Kedatangan aku ke sini ingin menangkap itu tuyul.
Kurang ajar lu, tamu nggak tahu diri. Anak gua lu sangka tuyul. Eh, ini anak biayanya mahal tau nggak lo?
Maksud aku itu tuyul ada di samping anak kamu, bro.
Kelamaan, sikat. Aduh, jangan kurang ajar sama papi ya.
Dorong-dorong gak ada adab lu sama orang tua.
Jangan bikin kacau ya. Aku.
Robek-robek kau punya mulut. Wah, bener-bener lo. Makin gile kelakuan lo. Berani lo robek-robek anak gue.
Siapa?
Mirip. Itu kan.
Aduh, jangan-jangan rumah gue.
Ada anjing gila.
Aduh, itu anjing.
Kenapa jadi ngejar aku ya?
Kita kan satu ilmu satu guru.
Kayak Ajeng yang tadi.
Tuh kan, betul aja yang tadi.
Ane nggak mau digigit guguk.
Gua makan sendiri.
Mumpung gak ada Memet biasanya gue nggak dibagi, Joy. Tereng dereng. Tuh.
Dua-duanya yang banyak.
Iya, lidinya makan juga.
Ntar biar tinggi.
Cari teman baru.
Ntar jangan deketin gue lagi.
Makan terus, Joy, makan, Joy.
Ya mau lah.
Tadi Joy beli sosis dua.
Kok dua-duanya diambil Mehmet?
Oh, maksud lu apaan?
Wah, parah lu.
Waduh, lu gimana jadi bandar sosis?
Gak boleh gitu.
Harusnya dua-duanya.
Gua yang beli, lu yang makan.
Otak lu di mana?
Oh, nggak rendang.
Met, itu suara perut kalau kekenyangan.
Kalau ngegerendeng tuh jangan di samping.
Jangan di samping ya.
Nih depan.
Udah pernah lihat sosis terbang belum?
Wah, belum pernah.
Abis itu mangap.
Iya, makan dulu.
Yang gede.
Kok nggak jadi mendarat?
Businya ngadat.
Kok tumben dia nggak ngejar kita?
Dia enek kali sama lu.
Enggak, kan biasanya dia tuh ngejar kita, Met.
Oh, lu mau dikejar? Tenang aja.
Lah, katanya mau dikejar.
Bukannya mau dikejar.
Nanti kalau dilempar, si Lobo ntar ngejar kita.
Kita tinggal lari lah.
Tuh, lihat tuh.
Lobo, makan nih boneka Taki.

Iya. Aduh. Aduh. Pakai ngejar gua. Duluan gua. Jangan tinggalin gua.
Aman dan terkendali.
Aku terbebas dari kejaran guguk.
Guguk itu berbalik arah mengejar kedua bocah itu.
Kalian ngapain ke sini?
Sama kayak situ.
Ngumpet dari siapa?
Lagi duduk nyantai nih di warung.
Dia pakai lempar sosis.
Akhirnya tuh anjing yang tadi ngejar situ jadi ngejar kita.
Kan parah dia.
Terus tadi yang bilang.
Met, Met, tumben lo mau gak ngejar kita.
Boneka Chucky tuh.
Harusnya tuh kamu bilang terima kasih.

Pada kamu nggak punya teman.
Lobo itu anjing yang tadi ngejar situ.
Terus berbalik sekarang ngejar kita.
Sekarang dia ikutan ngumpet sama kita.
Itu bukan anjing.
Ini gara-gara dia nih.
Hitung-hitung ente berdua olahraga.
Ternyata si Lobo salah jalan, dia belok.
Masih lebih pintar kita.
Itu anjing kurang.
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
Hehehe.
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
はい。
Sampai jumpa.
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya
tidak ini anjingnya